Anda kembali di CNN Indonesia Business, Direktorat Jenderal Pajak telah memberikan pengampunan kepada 851 wajib pajak.
Dengan total aset yang dilaporkan mencapai 6,33 triliun rupiah hingga Kamis siang.
Sebagai imbalannya, ratusan wajib pajak itu harus membayar upeti ke negara senilai 135 miliar rupiah sebagai uang tebusan.
Ditjen Pajak masih menunggu uang masuk sebesar 164,85 triliun hingga masa pengampunan pajak berakhir pada 31 Maret 2017.
Dengan raihan ini, kebijakan tax amnesty diragukan mampu mencapai target penerimaan perpajakan.
Kemarin, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati memprediksi target penerimaan perpajakan pada akhir tahun akan meleset atau shortfall sekitar Rp219 triliun.
Seperti apa potensi suksesi tax amnesty pemerintahan Presiden Joko Widodo?
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu, ini adalah data pertama.
Ini adalah target-target dari pemerintahan kita sebelumnya.
Dan target ini dipasang memang sebelum ada Sri Mulyani bergabung dalam kabinet.
Tapi ini harus dipelajari dan kemudian Sri Mulyani mencoba membuat sebuah formula yang realistis dengan angka-angka yang mungkin masuk.
Yang tidak mungkin masuk.
Kita lihat target uang tebusan yang disebutkan oleh pemerintah kali ini dari Kementerian Keuangan ketika itu yang masih dijabat oleh Bambang Brodjonegoro.
Itu adalah 165 triliun rupiah.
Berbeda versinya dengan Bank Indonesia.
Bank Indonesia lebih realistis, kalau saya tidak salah itu ada di level sekitar 50 triliun rupiah untuk proyeksi dari BI dari dana repatriasi yang akan masuk ke dalam negeri.
Lalu target dana repatriasi, oke, ini adalah target dana repatriasi dari 1.000 triliun rupiah. Jadi.
Dana repatriasi adalah harta kekayaan ataupun juga nilai aset rekening offshore yang ada di luar, nilainya ribuan triliun rupiah.
Kemudian dari angka 2 persenan yang memang diharuskan oleh pemerintah untuk membayar tersebut, itu akan ada pemasukan.
Paling tidak mereka kalau saya tidak salah sekitar 8 persenan atau 10% itu akan masuk dari 1.000 triliun rupiah sehingga didapatlah angka 165 triliun rupiah.
Lalu aset dana di tax haven ini lebih spesifik.
Tax haven, Anda mungkin masih ingat, merupakan salah satu.
Jadi beberapa negara kita lihat seperti ada Swiss misalnya, kemudian juga ada beberapa negara lain, Singapura yang paling dekat dengan Indonesia.
Hanya butuh waktu 1 jam saja dengan pesawat terbang, itu adalah tax haven.
Banyak sekali orang kaya Indonesia menyimpan aset mereka di Singapura.
Itu fakta dan itu yang mungkin yang coba direbut oleh Jokowi untuk masuk ke dalam negeri 4.300 triliun rupiah potensinya.
Besar sekali sebenarnya.
Lalu bagaimana dengan data WNI?
Di tangan pemerintah ada 6.500 wajib pajak yang kemungkinan yang sudah dikantongi oleh pemerintah tersebut untuk bisa memanfaatkan fasilitas pengampunan pajak atau tax amnesty.
Dan dari 6.500, 165 triliun rupiah yang diproyeksi akan masuk ditargetkan pemerintah ke dalam negeri.
Lalu bagaimana dengan realisasi dari tax amnesty tersebut?
Saya mencoba menghadirkan data kepada Anda untuk membuat kita bersama-sama bisa lebih realistis.
Mungkinkah 165 triliun rupiah akan masuk?
Kita lihat ini adalah beberapa negara yang mengimplementasikan tax amnesty.
Kita lihat, kita mulai dari yang paling kanan ujung.
Kita lihat adalah Rusia.
Pada tahun 2007 sempat melakukan tax amnesty ataupun program pengampunan pajak.
Targetnya adalah 130 juta dolar Amerika.
Kemudian diikuti Kazakhstan pada tahun 2000.
Kita lihat ada di 480 juta dolar Amerika.
Miliar dolar Amerika pada tahun 2007 hingga 2009.
Afrika Selatan di tahun 2003 dengan 8 miliar dolar Amerika.
Lalu Italia dengan 89 miliar dolar Amerika pada tahun 2009.
Dan kini giliran tertimpa ya, kini giliran Indonesia.
Indonesia memperkirakan akan ada dana masuk 165 triliun rupiah.
Atau 165 triliun rupiah itu setara kira-kira itu akan sama sebesar dengan 12,5 miliar dolar Amerika.
Tapi tahukah Anda?
Saya beri Anda sebuah fakta.
Bahwa ternyata dari target negara-negara yang juga memiliki target agar dana masuk ke dalam negeri.
Membantu likuiditas negara.
Kalau kita berdasarkan dari pengalaman.
Menjadi sampel kita.
untuk membaca sendiri
Berapa besar kita akan meraup dana?
satu ratus enam puluh lima triliun rupiah kita pangkas saja separuhnya
Artinya ada sekitar 80 triliun rupiah yang harusnya diperjuangkan paling tidak.
Oleh pemerintahan ataupun tim ekonomi atau tim tax amnesty pemerintahan Jokowi.
Untuk bisa masuk ke dalam negeri dalam bentuk dana repatriasi.
Ini harus menjadi, dan saya yakin pasti tim ekonomi sudah mempelajari beberapa negara.
Yang juga mengimplementasikan hal yang sama.
Tapi artinya bahwa repatriasi dari 165 triliun rupiah atau 12,5 miliar dolar Amerika tersebut.
Paling tidak ini harus ada di tangan.
Artinya suksesinya juga dipertanyakan. Apa yang
Apa yang terjadi sehingga program-program tersebut tidak mampu untuk mendatangkan dana likuiditas ke dalam negeri?
Karena yang menarik juga bahwa negara-negara tersebut.
Negara-negara tax haven juga pasti tidak akan tinggal diam.
Oh, saya masih punya data lagi.
Tadi kita ada 7, sekarang saya tambah lagi.
Amerika Serikat pada tahun 1980 hingga tahun 2012 juga memiliki program tax amnesty dengan target 6,6 miliar dolar Amerika.
Irlandia tahun 1988 hingga 1996 dengan 1,5 miliar dolar Amerika.
India, kemudian Filipina, kemudian juga Argentina.
Dan kembali lagi saya akan coba melingkari Indonesia.
Paling besar itu.
Jadi angka 165 triliun rupiah tidak bisa menjadi salah satu acuan ya.
Kita harus realistis memang.
Dan bila kita berkaca pada hal ini adalah dana ilegal di beberapa negara.
Kita lihat untuk Tiongkok misalnya ada 1.252 miliar dolar Amerika diikuti oleh Rusia.
Kemudian Meksiko, perdagangan narkotika juga banyak sekali di sini.
Kemudian India 440.
lima puluh triliun rupiah
Begitu juga dengan Malaysia 395 triliun rupiah.
Ini adalah dana tax haven, dana-dana ilegal yang ada mungkin di beberapa negara.
Dan hampir pasti mungkin dana-dana seperti itu tidak akan masuk ke tax amnesty ya.
Karena nanti akan sangat beresiko bila masuk lagi ke dalam negeri.
Ini masih dana-dana ilegal dari beberapa negara.
Lalu Indonesia juga ada di sana.

Dan ini beberapa.
Dana ilegal ini saya tidak tahu apakah dana ilegal ini dimasukkan dalam potensi repatriasi ataupun dana repatriasi tersebut.
Tapi paling tidak ini menjadi salah satu yang penting untuk kita antisipasi.
Yang menarik bahwa ternyata dalam pemerintahan Jokowi kali ini setelah mendatangkan kembali veteran ekonomi yaitu Sri Mulyani.
Sri Mulyani paling tidak lebih realistis.
Dan pasar suka sesuatu yang hampir realistis, pasti, sehingga mereka bisa memperkirakan mereka akan bisnis ke mana.
Ekonomi arahnya akan ke mana.
Dengan dana ini akan mengalir ke mana itu dana.
Jadi mereka lebih suka sesuatu yang seperti itu.
Seperti misalnya shortfall yang diproyeksi oleh Sri Mulyani akan sekitar 200 triliun rupiah yang akan shortfall yang disebutkan oleh Sri Mulyani.
Sehingga untuk mengkompensasi ini harus dikurangi penggunaan anggaran.
Tidak enak memang.
Ini sudah terhitung.
Sri Mulyani sudah tahu bahwa kita akan kurang di sana.
Dan intinya adalah dalam tax amnesty menguji.
Tax amnesty kali ini adalah konsistensi pemerintah.
Baik sosialisasi infrastruktur, kemudian sumber daya manusia.
Dan jangan sekali-kali memberikan angin surga tanpa sebuah realisasi.
Kita tunggu bagaimana nanti ke depan program pengampunan pajak ini.